Hidayat, Yang Mulia Ibu Eni Nurbaningsih,
Yang Mulia Bapak Daniel Yusmic Puk.
Yang Mulia Bapak Arsul Sani.
Yang Mulia Bapak Guntur Hamzah.
Dan Yang Mulia Bapak Ridwan Mansur.
Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi yang kami hormati.
Bapak Menko Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan.
Ketua Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu.
Kuasa hukum KPU dan Bawaslu.
Serta para kuasa hukum dari paslon peserta Pilpres.
Sehubungan dengan permintaan Mahkamah Konstitusi kepada Menteri Keuangan.
Untuk dapat memberikan keterangan dalam persidangan.
Perselisihan hasil pemilihan umum atau PHPU Presiden dan Wakil Presiden tahun 2024.
Perkenankanlah kami menyampaikan keterangan terkait dengan alokasi dan penyaluran.
Anggaran perlindungan sosial sesuai dengan tugas dan fungsi Menteri Keuangan.
Kami sungguh bersyukur dan mengaturkan terima kasih untuk kesempatan.
Memberikan keterangan di forum Mahkamah Konstitusi yang mulia ini.
Anggaran pendapatan dan belanja negara atau APBN adalah instrumen penting dan strategis.
Serta penentu untuk mencapai cita-cita bernegara.
Dan oleh karenanya harus dikelola dan dijalankan dengan penuh tanggung jawab.
Dengan tata kelola yang baik.
Forum di Mahkamah Konstitusi yang mulia ini kami percayai menjadi salah satu cara merawat nalar publik.
Dengan menjelaskan dan mendiskusikan bagaimana APBN menjadi sarana gotong royong anak bangsa.
Pengelolaan inflasi, stabilitas harga, dan sebagai shock absorber melindungi daya beli masyarakat, terutama yang berpendapatan rendah.
Anggaran belanja dirinci menurut organisasi, fungsi, jenis, dan program belanja.
Fungsi ekonomi, dan fungsi perlindungan sosial.
Yang Mulia Ketua dan Majelis.
Dalam penjelasan pasal 8 ayat 2 huruf A angka 4 Undang-Undang APBN 2024, yaitu Undang-Undang Nomor 19 Tahun 2024.
Fungsi ekonomi diartikan sebagai belanja pemerintah pusat yang berdaya guna dalam mendorong pertumbuhan ekonomi.
Dan menjaga daya beli masyarakat di bidang perdagangan.
Yang Mulia Ketua dan Majelis.
Penyusunan dan pembahasan bersama.
DPR serta penetapan anggaran pendapatan belanja negara sebagai undang-undang.
Melalui siklus yang merupakan rangkaian kegiatan.
Mulai dari perencanaan sampai dengan pertanggungjawaban APBN setiap tahun.
Kami akan memberikan ilustrasi penyusunan APBN tahun 2025.
Siklus penyusunan dimulai sejak tahun sebelumnya, yaitu tahun 2000.
Dengan tahapan sebagai berikut.
Tahap perencanaan dan penganggaran RAPBN 2024 dijadwalkan pada periode Januari hingga Juli 2024.
Mencakup penyiapan konsep kerangka ekonomi.
Dan rencana kerja pemerintah RKP.
Dan perencanaan kegiatan serta pagu anggaran oleh kementerian dan lembaga.
DPR yang terdiri dari seluruh fraksi partai politik.
Membahas Kem PPKF dan RKP 2024 pada bulan Mei.
Presiden menyampaikan nota keuangan dan RUU APBN 2024 kepada DPR pada sidang paripurna tanggal 16 Agustus 2024.
Tahap pembahasan RAPBN untuk 2024 terjadi pada periode
Di mana RUU APBN 2024 telah dapat diselesaikan dibahas antara pemerintah dan DPR.
Dan mendapat persetujuan pada rapat paripurna DPR pada tanggal 21 September.
Undang APBN yang dijadwalkan paling lambat akhir Oktober.
Terjadi di mana Undang-Undang APBN 2000.
Yaitu Undang Undang 19 tahun 2000.
Ditetapkan pada tanggal 16 Oktober 2025.
Yang dijadwalkan November Desember.
Telah selesai ditetapkan pada tanggal 28 November.
Tahap pelaksanaan APBN pada tahun berjalan.
Yang diawali dengan disahkan dokumen pelaksanaan anggaran.
Dan dilanjutkan dengan pencatatan serta pelaporan per semester.
Tahap pemeriksaan dan pertanggungjawaban Undang Undang APBN 2024.
Dijadwalkan pada tahun dua ribu.
Di mana BPK akan melakukan pemeriksaan terhadap LKPP yang disusun pemerintah.
Untuk selanjutnya dibahas dan disetujui DPR menjadi Undang-Undang Pertanggungjawaban Pelaksanaan APBN.
Kami menjelaskan ini untuk kemudian disandingkan.
Proses lini masa penyusunan APBN tahun anggaran 2025.
Yang telah selesai pada tanggal 21 September 2022.
Dan diundangkan tanggal 16 Oktober 2025.
Apabila lini masa penyusunan APBN 2025.
Disandingkan dengan proses tahapan pemilihan presiden dan wakil presiden tahun 2024.
Yang dilakukan oleh KPU.
Waktu penetapan Undang-Undang APBN 2024 telah selesai.
Bahkan sebelum waktu penetapan pasangan calon presiden dan wakil presiden pada tanggal 13 November.
Atau bahkan penetapan Undang-Undang APBN 2024 telah selesai.
Sebelum batas waktu pendaftaran pasangan calon presiden wakil presiden.
Yang dijadwalkan pada tanggal 25 Oktober.
Dengan demikian dapat kami pastikan penyusunan APBN 2025.
Dan penetapan menjadi undang-undang tidak dipengaruhi oleh siapa-siapa.
Yang akan maju menjadi pasangan calon presiden dan wakil presiden pada pemilu 2024.
Ketua dan Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi.
APBN adalah instrumen penting untuk menjaga masyarakat, negara, dan perekonomian.
Agar mampu menghadapi berbagai dinamika perekonomian global nasional.
Dan juga menjawab tantangan zaman untuk mendukung berbagai agenda pembangunan secara optimal.
APBN harus didesain secara antisipatif, responsif,
Dan mampu adaptif di dalam menghadapi berbagai kondisi dan guncangan.
Pemerintah dan DPR sepakat untuk menggunakan APBN.
Sebagai instrumen kebijakan kontrasiklus atau counter cyclical yang sangat penting.
Misalnya pada saat terjadi guncangan hebat dan dahsyat akibat pandemi COVID-19.
Luar biasa secara efektif melakukan penanganan COVID-19.
Serta dampaknya melalui program pemulihan ekonomi nasional atau PCPEN.
APBN juga bekerja sangat keras untuk menjaga momentum pemulihan ekonomi.
Khususnya dalam penanganan dampak lanjutan atau scarring effect.
Yang timbul akibat dari pandemi 19.
Penyusunan APBN 2024 juga tetap menghadapi berbagai tantangan ketidakpastian perekonomian global.
Seperti inflasi dan suku bunga tinggi di negara negara maju.
Juga persaingan geopolitik, khususnya eskalasi perang Rusia dan Ukraina.
Dan proteksionisme yang meningkat.
Yang menyebabkan terganggunya.
Rantai pasok pangan dan energi.
Selain itu, terdapat tantangan domestik berupa peningkatan investasi yang harus terus dilakukan.
Dampak dari El Nino dan cuaca buruk di berbagai daerah.
Telah mengancam ketahanan pangan dan kesejahteraan masyarakat.
Dengan mempertimbangkan berbagai kondisi di atas.
Sepakat bahwa APBN 2024 harus optimis namun tetap waspada terhadap dinamika yang terjadi.
Tema kebijakan fiskal tahun 2024 diarahkan untuk mempercepat transformasi ekonomi yang inklusif dan berkelanjutan.
Yang Mulia Ketua dan Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi.
Kami sekarang membahas khusus.
Dalam jangka pendek difokuskan untuk melakukan pengendalian inflasi dalam bentuk stabilitas harga.
Penghapusan kemiskinan ekstrim, penurunan prevalensi stunting, dan peningkatan investasi.
Untuk melaksanakan tema dan arah kebijakan fiskal tersebut.
APBN 2024 dirancang sebagai shock absorber untuk melindungi daya beli rakyat.
Dan menjaga stabilitas ekonomi antara lain melalui program perlindungan sosial.
Postur APBN 2024 dengan total belanja mencapai 3.325,1 triliun.
Di dalamnya terdapat belanja untuk.
Perlindungan sosial sebesar Rp496,8 triliun.
Yang berfungsi untuk stabilisasi dan mendukung penghapusan kemiskinan termasuk kemiskinan ekstrim dan stunting.
Yang Mulia Ketua dan Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi.
Alokasi anggaran perlinsos yang sebesar
Dapat dilihat di dalam gambar ini.
Dilaksanakan oleh berbagai kementerian lembaga.
Dan berasal dari badan anggaran atau bagian anggaran KL.
Maupun bagian anggaran bendahara umum negara serta transfer.
75,6 triliun rupiah anggaran Kemensos disalurkan melalui program.
Bantuan sosial atau bansos yaitu.
Program Keluarga Harapan PKH, Kartu Sembako, dan program bansos lainnya.
Rp80,5 triliun untuk perlindungan sosial dikelola oleh beberapa kementerian lembaga.
Seperti Kemendikbud dan Kemenak melalui program PIP, KIP, dan beasiswa afirmasi.
Melalui program Kartu Indonesia Sehat.
Kementerian Tenaga Kerja untuk iuran jaminan kehilangan pekerjaan.
Dan BNPB untuk dana siap pakai bencana.
Sementara 340,7 triliun bagian terbesar adalah.
Perlinsos dalam bentuk subsidi energi.
Yaitu BBM, LPG, dan listrik.

Kredit usaha rakyat, bunga kredit perumahan, dan antisipasi penanggulangan bencana.
Belanja perlinsos yang disalurkan melalui Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan dan Kementerian Agama.
Mengalami kenaikan sebesar 7,47 triliun dibandingkan tahun dua ribu.
Dikarenakan adanya kenaikan unit cost jenjang pendidikan menengah dan penambahan sasaran.
Sementara belanja bansos selain PKH dan kartu sembako yang disalurkan oleh Kementerian Sosial.
Mengalami kenaikan 1,23 triliun rupiah dikarenakan adanya kenaikan alokasi untuk bantuan makan lansia.
Bantuan untuk penyandang disabilitas, dan bantuan yatim piatu.
Belanja subsidi yang disalurkan melalui Bendahara Umum Negara atau non KL.
Mengalami kenaikan dengan adanya kenaikan alokasi.
Subsidi pupuk dan subsidi bunga KUR.
Dengan demikian dapat ditunjukkan bahwa anggaran perlindungan sosial untuk APBN 2025.
Di dalam rangka pengendalian inflasi, stabilitas harga, penghapusan kemiskinan.
Di dalam APBN 2024 tidak terdapat perubahan yang signifikan.
Pada anggaran bansos yang dikelola oleh Kementerian Sosial.
Perubahan perlinsos yang dikelola oleh kementerian lembaga lain.
Seperti Kemendikbud dan Kemenaker adalah akibat kenaikan unit cost.
Penerima Kartu Indonesia Pintar Kuliah.
Serta pembayaran program jaminan kehilangan pekerjaan.
Dan bantuan iuran peserta pekerja bukan penerima upah.
Dengan demikian tidak ada perubahan khusus pada tahun 2025.
Di dalam anggaran bansos maupun perlinsos.
Kecuali perubahan yang telah disampaikan.
Yang Mulia Ketua dan Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi.
Izinkan kami menjelaskan realisasi penggunaan anggaran perlinsos.
Sampai dengan Februari dua.
Yang dalam hal ini dianggap sesuai dengan.
Lini masa pemilu capres dan cawapres.
Serta pemilihan legislasi pada Februari.
Realisasi bansos mencapai sebesar 12,8 triliun.
Sampai dengan Februari dua ribu dua puluh.
Untuk penyaluran program Keluarga Harapan.
Bagi 10 juta keluarga penerima manfaat.
Dan kartu sembako bagi 18,7 juta keluarga penerima manfaat.
Lainnya mencapai Rp15,3 triliun.
Dan realisasi perlinsos lainnya 9,8 triliun.
Apabila dilihat pada chart tersebut,
Realisasi anggaran perlinsos dan bansos.
Dari Kemensos 6 tahun terakhir.
Yaitu dari 2019 hingga 2021.
Periode yang sama Januari hingga Februari.
Tidak terdapat perbedaan pola realisasi belanja perlinsos.
Kecuali pada tahun 2023, yaitu tahun lalu.
Di mana perbedaan signifikan adalah.
Yang cukup rendah pada 2 bulan pertama.
Dikarenakan adanya penambahan.
Penataan kembali kerjasama antara Kemensos dengan perbankan.
Ini yang menjelaskan pada saat kami menjelaskan.
Kenaikan 2 bulan pada bansos Kemensos.
Mencapai cukup tinggi adalah akibat baseline 2000.
Dari Bansos Kemensos pada bulan Januari Februari.
Akibat masih adanya proses penataan kembali kerjasama.
Antara Kemensos dengan perbankan.
Berdasarkan uraian ini dapat kami sampaikan bahwa.
Pola pembayaran perlindungan sosial dan bantuan sosial.
Tahun 2024 tidak mengalami perbedaan.
Dengan pembayaran tahun tahun sebelumnya.
Anggaran perlinsos telah dianggarkan.
Di dalam APBN tahun 2024 sesuai pembahasan dan persetujuan DPR.
Dan pola realisasinya tidak terdapat perbedaan.
Dibandingkan periode 6 tahun sebelumnya.
Yang Mulia Ketua dan Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi.
Dapat kami tambahkan bahwa anggaran perlinsos.
Yang ditunjukkan Presiden dalam RAPBN.
Yang diajukan Presiden di dalam RAPBN 2025.
Adalah sebesar Rp493,5 triliun.
Sedangkan alokasi perlinsos yang ditetapkan.
Dalam Undang-Undang APBN 2024 yang telah disetujui DPR.
Adalah sebesar Rp496,8 triliun.
Adanya peningkatan dari usulan pemerintah.
Akibat adanya kenaikan anggaran subsidi.
Akibat perubahan parameter asumsi.
Kenaikan harga pokok penjualan pupuk.
Dan kenaikan plafon kredit usaha rakyat.
Yang Mulia Ketua dan Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi.
Beralih kepada bantuan pangan.
Dalam rangka mendukung pelaksanaan tugas pemerintah di bidang pangan.
Pemerintah membentuk Badan Pangan Nasional Bapanas.
Melalui Perpres 66 tahun 2000.
Untuk memenuhi tata kelola pangan secara terarah dan efektif.
Serta kemandirian pangan secara nasional.
Ini mengacu Undang-Undang 18 Tahun 2000.
Di dalam pelaksanaan fungsinya.
Bapanas menangani kerawanan pangan.
Di antaranya melalui pengadaan pengelolaan.
Dan penyaluran bantuan pangan.
Untuk masyarakat berpenghasilan rendah.
Penyaluran bantuan pangan yang dilakukan melalui Bapanas.
Bukan merupakan bagian dari perlindungan sosial.
Namun ditujukan untuk penguatan ketahanan pangan.
Di dalam APBN ini masuk fungsi ekonomi.
Pada tahun 2023 Bapanas mempunyai anggaran 10,2 triliun rupiah dan sudah memberi bantuan pangan kepada 21,53 juta keluarga penerima manfaat.
Pemberian dilakukan oleh Perum Bulog selama periode September-November 2023 berupa pemberian 10 kg beras.
pemberian dilakukan oleh perumbulok selama periode september november dua ribu dua puluh tiga berupa pemberian sepuluh kg beras
Tantangan tersebut dapat dipicu oleh tensi geopolitik yang berdampak pada volatilitas harga komoditas.
Terjadinya inflasi tinggi dan suku bunga tinggi atau higher.
For longer yang mengakibatkan tekanan pada nilai tukar dan perlambatan pertumbuhan ekonomi.
Di sisi lain, APBN sebagai instrumen andalan yang penting harus terus dijaga agar tetap sehat, kredibel, dan sustainable.
Oleh karena itu, APBN di dalam pelaksanaannya harus terus dikelola secara dinamis.
Agar tetap bisa terjaga dan efektif menjaga stabilitas ekonomi dan melindungi rakyat.
Serta mendukung proses pembangunan berkelanjutan.
Pengelolaan APBN yang dinamis tersebut dilakukan melalui penyesuaian-penyesuaian seperti dilakukannya refocusing belanja.
Atau bahkan pernah dilakukan pemotongan belanja seperti pada saat menghadapi.
Guncangan pandemi COVID-19.
Penyesuaian yang lebih ringan dilakukan melalui proses automatic adjustment sebesar 5% dari belanja kementerian lembaga.
Hal ini untuk mendorong penajaman prioritas belanja kementerian lembaga tanpa mengorbankan target capaian prioritas KL.
Hal ini diatur dalam Undang-Undang.
Nomor 19 2023 tentang APBN 2024 pasal 28 ayat 1 huruf E dan penjelasannya.
Automatic adjustment bermanfaat untuk juga menambah daya tahan APBN.
Di dalam menghadapi berbagai kemungkinan dinamika global dan nasional.
Yang Mulia Ketua dan Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi.
Apbn yang sehat, kredibel, dan berkelanjutan adalah fondasi penting bagi kehidupan berbangsa dan bernegara.
Dalam sistem demokrasi yang terbuka dan transparan.
APBN juga menjadi instrumen check and balance yang sehat bagi rakyat.
Untuk dapat mengevaluasi cara kerja dan hasil kerja pemerintah.
Sebagai instrumen kebijakan yang begitu penting.
APBN akan terus dijaga bersama.
Dengan tata kelola yang baik, secara amanah dengan integritas.
Dan profesionalisme yang tidak boleh dikompromikan.
APBN adalah alat penting bagi semua generasi bangsa.
Baik generasi hari ini maupun generasi yang akan datang.
Di dalam mencapai cita-cita bersama.
Ketua dan Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi, kami ucapkan terima kasih.